Sebelum rekonstruksi yang berlangsung hari ini di Cianjur, Jawa Barat,
Subdit Jatanras Polda Metro Jaya telah menggelar rekonstruksi kasus pembunuhan berantai.
Yang dilakukan Wowon CS pada Rabu sore di Bekasi.
Dalam rekonstruksi ini, Wowon CS melakukan 55 adegan yang semuanya diakui oleh para tersangka.
Rabu sore, Subdit Jatanras Direktorat Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Menggelar rekonstruksi serial killer Wowon CS di lokasi kejadian di rumah kontrakan.
Daerah Bantar Gebang, Bekasi, Jawa Barat.
Kedatangan ketiga tersangka pelaku Won CS mendapat sorakan dan cemoohan dari warga.
Saat digiring menuju tempat kejadian.
Sebanyak 55 adegan diperagakan oleh para tersangka dalam rekonstruksi ini.
Kasubdit Jatanras Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
AKBP Indraweni Panjiyoga mengatakan rekonstruksi dilakukan guna mencocokkan kebenaran.
Antara kejadian sebenarnya sesuai dari keterangan tersangka.

Dalam reka adegan ini ditemukan sejumlah fakta baru.
Di mana sosok Dede Saifullah yang sebelumnya mengaku tidak mengetahui tersangka Solihin alias Duloh.
Mencekik para korban dan ternyata diakui olehnya.
Untuk kegiatan rekonstruksi di wilayah Bekasi ini.
Kami memperagakan sekitar 55, total 55 adegan.
Di mana para tersangka memperagakan bagaimana proses terjadinya pembunuhan ini.
Mulai dari awal perencanaan sampai dengan terjadinya pembunuhan.
Sampai dengan tersangka pergi meninggalkan rumah ini.
Sementara itu, kuasa hukum tersangka.
Freddy Sagala mengatakan akan mengikuti seluruh proses penyelidikan.
Dirinya pun menyerahkan semuanya kepada pihak kepolisian.
Dengan harapan agar kliennya mengatakan yang sebenarnya terjadi.
Mereka korporatif, mereka juga bekerjasama.
Dan proses berikutnya kita serahkan nanti dari pihak kepolisian.
Untuk P21 segala macam.
Kita lihat proses lebih lanjutnya.
Kasubdit Jatanras Ditreskrimum Polda Metro Jaya AKBP Indraweni Panji Yoga.
Dari 55 adegan yang diperagakan, keseluruhannya diakui oleh para tersangka.
Rencananya petugas Jatanras Polda Metro Jaya akan melanjutkan adegan rekonstruksi.
Ke Cianjur, Jawa Barat pada hari ini.
Eri Kustara, Bekasi, Jawa Barat.